Tunjukin bahwa Naramadi ini SH sarjana hukum.
Tunjukin sama warga bahwa perbuatan mereka ini kagak benar.
Jangan diem aja kayak begitu.
Masa calon mantu mertuanya diginiin diem aja.
Bukannya saya nggak mau belain.
Soalnya saya sendiri kan nggak tahu pokok permasalahannya apa ini.
Perkaranya sudah jelas.
Mereka benar-benar bersalah.
Masa lu tega?
Calon mertua lu yang terhormat begini.
Ditangkap begitu saja.
Sebagai sesama tetangga.
Dan juga sebagai warga negara yang baik.
Jika ada kesalahpahaman.
Sebenarnya ada masalah apa ya? Kalau antara kita.
Kagak ada masalah, Mas Rahmadi.
Ini masalahnya antara Tika.
Jabanin. Begini, begini. Aduh, si Esko kok jadi begini nih. Kenapa lo pada bikin huru hara?
Di rumah gue ini, ya. Apa puasa lo mau pada batal? Udah deh, jangan banyakan ngomong deh, jangan menang. Sekarang.
Aku aja ya kalau you sama you emang dalang semua ini, ya kan? Hah, dalang? Emangnya gue punya
Wayang jadi dalang. Gak usah pura-pura deh. Ini ya, semua orang udah pada tahu kalau Bu Hajah Maimunah.
And Haji Muhyiddin sumber fitnah keji atas keluarga Haji Om Sulam. Si Sulam lagi, si Sulam lagi.
Tuh, Nak Ramadi, lihat betapa busuknya Haji Sulam. Udah. Pokoknya sekarang juga Bu Haja.
Sama Pak Haji harus ikut sama kami. Gua bakalan ikut, tapi jangan dipaksa karena gua orang terhormat.
Dan sesepuh di kampung ini.
Asal lu tahu ya. Apaan? Ngakunya doang sesepuh sama terhormat. Tapi kenyataannya, lihat no, hah? Kagak mencerminkan kayak gitu tuh.
Mas Ramadi, sini deh. Atika perlu ngomong.
Kakus fokus. Lah, kok jadi kakus? Mulut lu tuh bau, bau kakus.
Nama juga mulut orang puasa, ntar di sorga diganti bunga kasturi.
Udah, tarik aja deh ke rumah Om Haji Sulam. Ayo.
Ibu, ibu, tenang, tenang, tenang.
Ya udah, kita ke rumah Haji Sulam sekarang. Haji Sulam kan? Iya.
Ayo, jangan pakai lama dong.
Anak lu tuh, Bar, kayak aktivis yang paling bener aja gayanya.
Ini roman-romannya ada yang
Stop, stop, stop.
enggak enggak enggak
Lu jangan bikin malu babe ya.
Ini namanya gerakan pengadilan rakyat.
Keren kagak? Keren ya? Keren.
Buyuh, buyuh, buyuh.
Gaya lu bawa-bawa nama rakyat kayak aktivis yang paling bener aja nih, Bar, anak lu, Bar.
Emang kayak aktivis, keren pan.
Makanya Babe sama Om Badar sekarang kudu berantas yang namanya si Engkong Kardun.
Emangnya kenapa ya si Kardun?
Kan si Kardun itu udah sekongkol sama Hajah Maimunah and Haji Muhyiddin.
Makanya harus kita berantas.
Tangkap ya, Be.
Kalau begitu, gua ngedukung lu, Tik.
Ayo lebih semangat lagi demonya.
Suaranya lebih kencang lagi.
Kalau yang begitu Babe setuju.

Yang semangat, yang kencang.
Minta maaf apa sih? Emang Neneng sama Eti salah apa sih?
Sebenarnya apa sih yang terjadi?
Ayah juga gak tahu, Bu Hajah.
Nggak tahu tadi keluar rumah tiba-tiba ibu-ibu udah pada ngumpul.
Mereka harus.
Vai, vai.
Lagi sih.
Keji banget lu sama keluarga gua ya.
Haji, keji apaan sih?
Emang saya berbuat keji apa sama keluarga Haji Muhyiddin?
Jangan sok suci lo ya.
Lo kan yang suruh si Etika bawa warga ke sini buat ngedakwa gua kayak begini. Iya nggak lo?
Lam, jujur aja deh.
Kalau lu memang puasa, ngapain lu kerahkan massa nangkep gua sama bini gua?
Haji Muhyiddin, saya itu betul-betul nggak tahu apa permasalahannya.
Ini pada warga pada datang kemari.
Atika sama warga nih bergerak atas kesadaran sendiri.
Untuk menangkap nih para durjana yang tukang gosip and fitnah.
Supaya Om Haji bisa.
Udah gini aja ya.
Ibu-ibu mendingan bubar aja deh ya.
Adili dulu Hajah Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Gara gara mereka nih, semua warga jadi ikut menzolimi keluarga Haji Sulam.
Kalau di Arab sih orang yang kayak begini.
Udah dipancung, Lam.
Jangan diem aja dong.
Lu kan calon mantu Abah.
Iya dong, Nak Ramadi.
Nah, Ramadi ini SH sarjana hukum.
Tunjukin sama warga.
Bahwa perbuatan mereka ini kagak benar.
Jangan diem aja kayak begitu.
Masa calon mantu mertuanya.
Bukannya saya nggak mau belain.
Soalnya saya sendiri kan nggak tahu pokok permasalahannya apa ini.
Perkaranya sudah jelas.
Mereka benar-benar bersalah.
Masa lu tega?
Calon mertua lu yang terhormat begini.
Ditangkap begitu saja.
Sebagai sesama tetangga.
Sebagai warga negara yang baik.
Jika ada kesalahpahaman di antara kita.
Diselesaikan secara musyawarah.
Tanpa ada kekerasan.
Paham ya, Bu?
Benar apa kata Pak Rahmadi itu.
Lu jangan sok bijaksana ya.
Kartu lu udah ketahuan semua.
Abah, Abah nggak boleh kayak gitu dong, Bah.
Abah tahu kenapa Fir'aun itu diazab sama Allah?
Karena Firaun itu sombong.
Dan sekarang Abah sudah menjadi tertuduh.
Abah nggak boleh sombong.
Pada bubar deh ya.
Tolong deh, tolong ya.
Kalau
Lagi.
Tenang aja.
Nanti akan kita selesaikan.
Dengan cara musyawarah dan mufakat.
Sekarang mendingan ibu-ibu bubar aja deh.
Pulang ke rumah masing-masing.
lanjutannya gimana pak ji